Isu penundaan pemilu 2024 kembali bergaung dan menjadi perhatian partai politik oposisi.
Pertemuan elit politik Demokrat dan PKS di Cikeas Bogor, Jawa Barat menyoroti isu ini.
Melansir detik.com, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Salim Segaf Al-Jufri.
Bertemu sekitar 2 jam pada Rabu.
Mereka membicarakan sejumlah isu terkini.
Di antaranya isu penundaan pemilu yang belakangan kembali berembus.
Pertemuan ini diharapkan memperkokoh hubungan Demokrat dan PKS dalam perjuangan politik ke depan.